Kali ini, apa yang disuarakan dari warga Indonesia di luar negeri berbeda dengan dalam negeri. Maka kami bertemu dengan pakar IT, ini tidak hanya terkait dengan KPU, ada kekuatan besar.
Yang di belakang KPU yang kemudian menggunakan Sirekap untuk merancang suatu desain melalui quick count yang diintersep.
Vicon itu diintersep tidak hanya untuk pilpres, tetapi juga untuk pileg.
Pileg itu misalnya exit poll itu pernah menunjukkan bagaimana Gerindra setidak-tidaknya nomor 2.
Lalu ada suatu upaya mengintercept quick count untuk pemilu legislatif.
Sehingga akhirnya Partai Gerindra muncul ketiga.
Dan kemudian PSI dibesar-besarkan, sementara partai yang mendukung Pak Ganjar Mahfud dikecil-kecilkan.
PDI Perjuangan dikecil-kecilkan, P3 dikecil-kecilkan, bahkan nanti bisa tercatat ini.
Bahwa pemerintahan rejim saat ini akan menghilangkan sejarah Partai Ka'bah.
Perindo dikecil-kecilkan, Hanura dikecil-kecilkan, siapa yang mendukung Ganjar Mahfud dikecil-kecilkan.
Dari rejim yang ingin memperpanjang kekuasaan.
Dan kemudian masih ada suatu operasi untuk menggelembungkan suara dari PSI.
Ini bukan suara kami, ini suara dari tokoh-tokoh pro demokrasi, dari para pakar yang mencoba mengungkapkan kebenaran di dalam politik.
Mas Hasto terkait dengan Aja. Nah, sedangkan sama KPU itu udah dibantah. Nah, nanti dari tingkat
Ini kan kekuatan di belakang KPU, KPU-nya sendiri nggak tahu.
Bahkan KPU sendiri kan pura-pura nggak tahu.
Ketika IP address-nya dipindahkan, mereka menyangkal.
Akhirnya setelah ada bukti-bukti baru mengakui.
Bagaimana mungkin data-data yang strategis kita menggunakan swasta?
Yaitu Alibaba dan ada kepentingan geopolitik.
Terkait dengan pertarungan antara Amerika Serikat dan China.
Sehingga ini sudah tidak benar semuanya.
Cara-cara berpolitik kita sudah mereduksi kedaulatan kita sebagai bangsa.
Maka ketika KPU mencoba menyanggah beberapa hal.
Pertama, ketika Sirekap dimatikan, alasan dari KPU apa?
Itu tidak terbukti, itu sengaja manual shutdown.
Setelah mereka menyampaikan bukti-bukti dari Jason Script-nya, dari program-programnya.
Jadi ada suatu kekuatan besar di mana oknum-oknum dari KPU itu menjadi subordinat dari kekuatan besar ini.
Maka Ganjar Mahfud di lock.
Bahkan kemudian kami punya bukti juga dari para pakar IT.
Tapi nanti biar mereka yang berbicara. Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program